Hampir 2 bulan masa kampanye Pilpres 2019, publik disuguhkan suasana panggung politik yang masih dipenuhi sensasi dan juga kontroversi.
Suasana yang dihadirkan justru jauh dari panggung substansi.
Istilah politisi Sontoloyo dan istilah tampang Boyolali menjadi bagian dari strategi komunikasi politik yang digelontorkan oleh kedua kubu.
Dan berikut kami hadirkan cuplikan pembahasan tentang fenomena ini dalam AFD Now yang akan tayang pekan ini.
Kalau kita bicara terjadi misalnya kemarin Tampang Boyolali, sebenarnya bukan dari kita yang mendrive untuk jadi ini menjadi meluas seperti ini.
Tetapi ya masyarakat itu yang memulai gitu kan.
Tetapi kita justru ikut terlibat di dalam itu semua.
Saya juga menyadari kita menjadi ikut terlibat gitu kok.
Tertarik ke sana. Magnetnya ada di sana.
Kenapa? Ya masalah ini kan konstituen nantinya.
Nah, begitu ditarik kita ke sana.
Sadar tidak sadar, baik dari kubu kita di sini.
Ini maupun kubunya Pak Jokowi akan masuk ke dalam tarik keputusan itu.
Disampaikan Pak Prabowo di Boyolali.
Kan yang disampaikan subtantif semuanya.
Adalah ada kesenjangan ekonomi yang hadir.
Ada ketidakadilan yang ramai.
Nah, itu yang sebenarnya disampaikan oleh Pak Prabowo.
Tapi kemudian kan yang di quote utama dibunyikan ramai-ramai itu justru adalah tampang Boyolali.
Padahal Tampang Boyolali itu adalah pesan keakraban beliau dengan warga.
Yang hadir pada saat itu biasa kalau saya ketemu dengan Mas Alvito kan tampang.
Itu nggak ada tampang Bataknya nih kan.
Ya biasa aja begitu.
Saya juga disebut nggak ada tampang Bataknya.
Aksennya juga nggak ada tampang aksen Bataknya.
Dan itu biasa dan itu percakapan yang biasa saja.
Tapi kemudian ketika digeser menjadi isu politik, dipolitiking.
Nah, kemudian dia jadi ramai dan jadi tidak substantif.
Dan bagi para politisi yang tidak cerdas.
Dan bagi saya tidak waras, atau istilahnya Bung Rocky yang dungu.
Ini kemudian menjadi peluang politik.
Sehingga kebohongan menjadi pola kampanye baru.
Fitnah menjadi pola kampanye baru.
Hoax dan sebagainya.
Nah, ini tren yang menurut saya tidak bisa dicerna sebagai bagian dari strategi pemenangan politik.
Karena ini merusak dan mengancam peradaban.
Fenomena berbeda dengan tesis.
Yang dijelaskan oleh Pak Prabowo.
Saya lanjutkan dulu.
Yang dijelaskan oleh Pak Prabowo. Struktur berpikir kamu ngawur nih. Enggak.
Struktur berpikir Anda.
struktur berpikir kamu ngawur
Jadi yang disampaikan Pak
Katakan itu sebagai statement publik.
Tapi beliau menyampaikan fenomena.
Tesis itu sudah melalui proses uji.
Jadi yang beliau sampaikan.

loh anda bagaimana
Itu pernyataan yang jelas.
Iya, pernyataan yang jelas.
Itu sebuah tesis.
Kamu mau pahami. Itu
Adalah fenomena yang beliau sampaikan.
Terkait dengan fakta di tengah masyarakat.
Kamu belajar logika di mana, Daniel?
Belajar logika di mana?
Itu fenomena yang beliau sampaikan.
Tesis itu ya kalau kemudian beliau buat kesimpulan terkait.
Di dalam upaya untuk menerangkan disparitas ekonomi.
Itu tidak diangkat oleh media.
Tidak dibicarakan di kampus.
Lalu salah siapa? Jokowi?
Karena itu dengar.
Dengerin uraian saya, Saudara Boni.
Seandainya otak kekuasaan itu pinter.
Dia akan seret pikiran Prabowo itu, kemudian diolah di kampus.
Karena Prabowo itu justru melakukan analisis kelas.
Yang seharusnya adalah diskursus PDIP itu.
Kan sebetulnya Prabowo mau bilang ini terjadi disparitas.
Walaupun di dalam satire itu muka Boyolali.
Itu proletar yang mengalami eksploitasi.
Karena monopoli apa namanya aset itu tidak tiba pada kepentingan.
Tafsiran Anda, Pak Rocky.
Justru itu saya mau terangin. Ini tafsiran kamu.
Bukan, tapi tafsiran kamu seakan-akan kamu juru bicara Prabowo.
Kalau gini. Nah, yang kita persoalkan itu kan.
Bukan juru bicara Prabowo. Publik, pers, dan kekuasaan nggak mampu untuk mengolah itu.
Ya, Anda bisa menyaksikan dialog selengkapnya dalam program AFD Now edisi Jumat 9 November 2018 pukul 21 waktu Indonesia Barat hanya di CNN Indonesia.